Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Khofifah Indar Parawansa meminta restu kepada ratusan masyarakat Lumajang, Jawa Timur.
Untuk kembali maju dalam kontestasi pemilihan gubernur Jawa Timur mendatang.
Kofifa mengklaim sudah mengantongi rekomendasi 4 partai politik.
Kofifa meminta restu saat mendatangi warga lansia di Desa Rojopolo, Lumajang, Jawa Timur.
Dalam kesempatan tersebut, Khofifah mengaku masih akan menggandeng Emil Dardak sebagai calon wakil gubernurnya.
Kofifa mempersilahkan kepada partai lain untuk memberikan rekomendasi kepada calon lain dan bersaing dengan dirinya.
Tapi kan politik ini dinamik, jadi kalau misalnya ada partai-partai lain yang akhirnya juga menyepakati, memberikan rekomendasi, saya juga menyampaikan terima kasih. Artinya masih dengan Mas Emil, Bu?